Pemerintah Jawa Barat optimistis wilayahnya tidak akan mengalami dampak yang signifikan.
Dari kasus virus corona di Tiongkok.
Hal tersebut berdasarkan data demografi bahwa wisatawan yang masuk ke Jawa Barat.
Didominasi oleh wisatawan domestik.
Bedanya begini, hasil demografinya wisatawan Jawa Barat itu.
Jadi yang Tiongkok sedikit.
Jadi kalau maaf ya, dari perspektif lokal Jawa Barat, kita tidak mengalami banyak kendala.
Tapi mungkin provinsi lain yang wisatawan Tiongkoknya lebih tinggi.
Saya kira punya dampak luar biasa.